Dan inilah enam anggota Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan atau OJK.
Periode 2017-2022 yang diketuai oleh Wimbo Santoso.
Sementara untuk posisi dan juga kewenangan berdasarkan rapat dewan.
Akan ditentukan sesuai dengan kesepakatan Dewan Komisioner sendiri.
Nur Haida yang saat ini masih menjabat sebagai Kepala Pengawas Pasar Modal OJK.
Begitu juga dengan Tirta Segara.
Yang saat ini masih menjabat sebagai Direktur Eksekutif Departemen Komunikasi Bank Indonesia.
Kemudian ada nama Riswinandi Idris yang masih menjabat Direktur Utama PT Pegadaian.
Ada Heru Kristiana, mantan Deputi Komisioner Pengawas Perbankan OJK.
Hussein yang saat ini masih menjabat sebagai Direktur Bursa Efek Indonesia.
Dan juga ada nama Ahmad Hidayat yang masih menjabat sebagai Direktur Departemen Keuangan.
Internal Bank Indonesia.